Kalau aku suka ngambek gak jelas.
Lagian aku kesel banget sih.
Sama kakaknya Catherine.
Kalau nanti gimana?
Kamu gak percaya sama suami sendiri?
Ada yang dibicarakan?
Bapak diikutin mobil.
Sebaiknya pasien jangan banyak diajak bicara dulu.
Sumarno bilang dia diikutin mobil.
Berarti memang ada orang yang berniat tidak baik.
Sumarno. Tadi Alika bilang kalau ada perempuan yang datang untuk menjenguk Sumarno, Pak. Siapa?
Saya nggak ketemu orangnya, Pak. Tapi Bu Yeni bilang orang itu pakai masker dan ngakunya salah orang. Saya.
Harus lebih waspada. Jangan sampai keselamatan Sumarno terancam. Ren, kamu tolong cari orang.
Untuk menjaga ketat di depan ICU demi keselamatan Sumarno. Jangan biarkan siapa pun.
Masuk kecuali Bu Yeni, saya dan kamu. Ya. Baik, Pak. Pak, salah suami saya apa? Kenapa harus dijaga, Pak?
Ibu tenang ya, Bu. Ini semuanya demi keselamatan Mas Sumarno. Emangnya siapa yang mau celakain suami saya,
Pak. Jadi gini Bu, mungkin Ibu belum tahu.
Intinya adalah suami ibu ini adalah salah satu saksi kunci dari kasus pembunuhan beberapa tahun.
Lalu terhadap adik saya. Dan sekarang pihak polisi itu ingin menjadikan suami ibu ini saksi dari kasus.
Pembunuhan ini. Saya melakukan ini untuk menjaga keselamatan Pak Sumarno. Jadi insya Allah Pak Sumarno sekarang aman.
Dan mendingan sekarang.
Yeni dengan anak Bu Yeni balik ke mes istirahat. Ibu harus jaga kondisi juga, jangan sampai ibu sakit, ya.
Iya, Pak. Nanti biar orang-orang saya di sini yang jaga Pak Sumarno.
Mas.
Gimana? Gimana keadaan Sumarno sekarang?
Kalau dia udah sadar. Tadi Sumarno sempat bicara kepada saya dengan suara.
Yang pelan. Dia bilang katanya dia sempat diikuti oleh sebuah mobil. Dan sebelum ini Randy juga.
Cerita kalau ada seorang perempuan yang masuk ke ruang ICU, dia pakai masker. Dan istri Sumarno.
Bilang dia nggak kenal katanya.
Ada yang ingin berbuat jahat ke Sumarno.
Apa ini seperti apa yang kupikirin, Mas?
Apa jangan-jangan perempuan itu Elsa?
Saya juga nggak tahu pastinya.
Tapi saya udah minta sama Randy.
Untuk memperketat.

Supaya nggak bisa sembarang orang masuk.
Istirahat ya, tidur ya.
Besok kan kita mau sholat Id.
Besok harus bangun pagi, kita harus sholat Idul Adha.
Habis itu nanti kita coba mampir ke rumah sakit.
Siapa tahu Suparno sudah bisa diajak bicara.
Saya ganti baju dulu ya.
Alhamdulillah ya, alhamdulillah kita semua bisa sholat Id bareng-bareng.
Oma, aku senang.
Selamat Hari Raya Idul Adha, Pak Bos.
Mohon maaf lahir dan batin.
Selamat Idul Adha.
Semoga amal ibadah kita semuanya bisa diterima Allah ya.
Selamat Hari Raya Idul Adha, Mas Al, Mbak Andin, Ibu.
Oh ini, maaf lahir batin sayang.
Aku langsung mau ke itu ya, Ma.
Mau ngeliat kurban.
Langsung makan aja di atas, nggak usah nungguin saya.
Ya udah kalau gitu habis kamu dari masjid.
Kita langsung ke rumah papa ya, kasian papa sendirian.
Sebentar lagi kita makan.
Makanannya udah siap semuanya.
Udah siap ini.
Makanannya enak-enak banget.
Makanannya harus enak soalnya kan hari ini hari Lebaran.
Kiki pinggirin.
mungkin miss kiki bahkan
Eh, kalian juga makan ya, Mirna, Kiki.
kiki sama mbak mirna ke belakang dulu ya pi ya
Juga.
Lembut ya.
Mama lagi di kamar.
Mau ganti baju dulu.
Soalnya kan tadi mama kepanasan.
Boleh nggak aku video call sama Opa Surya?
Oh, boleh dong.
Bahagia kalau Andin dan Elsa.
Dan ada masalah yang sangat besar menanti keluargaku ini.
Selamat Hari Raya.
Pinter Idul Adha.
Selamat Idul Adha juga buat kamu sayang.
Selamat Hari Raya Idul Adha ya, Pak Surya.
Mohon maaf lahir batin.
Selamat Idul Adha juga.
Mama mau ke rumah opa.
Tapi aku gak bisa ikut.
Aku mau jagain oma di rumah.
Gak apa-apa kalau gitu, sayang.
Tapi lain kali main ke rumah opa ya.
Aku mau ketemu sama Oma Sarah.
Aku udah kangen banget sama Mama Sarah.
Aku mau makan dulu ya.
Bye, Pak Surya.
Tuh, udah ya.
Rencanamu tak dapat terfikirkan oleh kami, ya Allah.
Tapi aku percaya.
Di balik setiap masalah yang aku hadapin.
Akan ada hikmah yang Engkau berikan.
Selamat Idul Adha ya.
Maaf banget.
Dari kemarin bikin kakak ribet.
Kalau selama ini kakak kurang perhatian sama kamu.
Untuk ke depannya semua akan jauh lebih baik.
Dan satu lagi.
Kamu juga harus tahu.
Ini kakak mau ke rumah Michi.
Kakak kan tahu.
Aku tuh gak suka sama dia.
Kamu gak dekat sama Michi.
Tapi menurut kakak sekarang itu waktu yang tepat.
Karena kakak udah mau nikah sama Michi.
Dan biar bagaimanapun juga.
Kamu bakal jadi adiknya Michi juga.
Kalau aku dikasih pilihan ya.
Kakak mendingan nikah lagi atau enggak.
Ya, eh. Enggak ah. Dek.
Semoga Lebaran kali ini bisa membawa kebaikan buat rumah tangga kita.
Kalau perbuatan kita baik.
Yang datang juga kebaikan.
Karena itu adalah hukum alam.
Aku ke masjid sebentar.
Korban kita seperti apa.
Ya, mudah-mudahan berkah buat semuanya, no.
Sayang, nanti habis dari masjid kita ke rumah papa ya.
Ini pertama kalinya aku sholat Id tanpa keluarga.
Dia menjalani ini bertahun-tahun di penjara.
Ampuni aku ya Allah.
Yang sudah berbohong.
Pada semua orang.
Semua yang aku lakukan karena rasa sayangku pada Elsa.
Aku yang salah.
Aku sudah salah mendidik dia, ya Allah.
Jadi aku mohon izinkan aku yang menanggungnya.

aku yang sudah salah mendidik dia ya allah
Ush.

Terus yang diomongin.
Kayaknya gue aja yang adiknya sendiri aja gak pernah deh diajak jalan-jalan ke mall.
Nikah aja belum, apalagi nanti kalau udah nikah.
Gue makin gak dipikirin sama Rangga.
Kalau aja Kak Angga lebih perhatian sama gue.
Gue gak mungkin selama ini bucin sama si Jason.
Minta diperhatiin sama orang.
Sampai rela-rela dimaterin sama Jason.
Aku selalu ngerasa kesepian.
Kenapa nggak pernah ada orang yang mau perhatian sama aku?
Kamu ngapain di luar?
kamu ngapain di luar
Tadi katanya kan lagi di jalan.
Ya udah aku nunggu di sini aja.
biar kita bisa cepet cepet ke rumah papa
gue udah taruh di mobil
udah berapa ini
udah berapa ini
udah berapa ini
udah berapa ini
udah berapa ini
Yuk.
udah berapa ini
Tumben ada yang video call.
Saya juga nggak tahu, nomor nggak dikenal.
Selamat Idul Adha ya.
Semoga Allah selalu mengampuni dosa kita semua.
Terima kasih banyak ya.
Kak Al lagi di mana?
Udah makan ketupat belum?
Selamat Idul Adha ya.
Mas Alnya lagi mau nyetir mobil dulu.
Nanti ditelepon lagi ya.
Biasa kita sibuk banget.
Gak usah cemberut gitu mukanya.
Kan saya nggak tahu kalau dia yang video call.
Saya juga nggak tahu kalau dia punya nomor saya.
Udah, jangan usah cemberut.
Ya Allah, salah lagi.
lihat kalau muka gerbangnya
Sama gue. Sampai kakak gue sendiri aja nggak perhatian sama gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Andin. Aku langsung ke dapur ya.
Aku mau siapin makanan untuk papa. Saya bantuin ya. Gak usah.
Duduk, duduk. Andin lagi kenapa?
Lagi cemburu, Pak.
Cemburu sama siapa?
Ada perempuan namanya Catherine.
Catherine itu adiknya Angga.
Dan sepertinya Catherine itu memberikan sebuah perhatian ke saya.
Tapi itu juga tidak saya tanggapin, Pak.
Saya juga tidak ada perasaan apa-apa.
Andin marah terus.
Wanita kalau sedang hamil.
Kadang-kadang moodnya suka naik turun.
Nggak bisa ketebak.
Udah, Papa ke dapur.
Papa bantuin.
wow banyak sekali
Kamu lagi bertengkar sama Al?
Kalau ada wanita lain yang mengganggu suaminya.
Pasti akan marah.
Pastikan gampang marah, jadi sensitif.
Gak ada wanita yang mampu mengganggu.
Kalau suaminya sudah mengenal.
Seorang wanita yang luar biasa.
Yang bernama Andi.
Ini Karisma Putri.
Oh, nggak ada perempuan yang mampu menyaingi dia.
Ternyata Aldebaran ke sini juga.
Aldebaran sama Mbak Andin lagi di rumah papa juga lagi.
Males banget ketemu mereka.
Mama buatin ya.
Pak Aldebaran juga pernah ditolak, Pak.
Kalau boleh tahu kenapa?
Karena Pak Aldebaran.
Pernah membawa sampel darah.
Tanpa membawa orang yang bersangkutan.
Untuk melakukan tes DNA.
Kebetulan ada di sini.
Saya dengar Anda sempat ke lembaga Hexagonal.
Untuk tes DNA parental.
Dan Anda bawa sampel darah.
pertanyaan saya cuma satu
apa yang anda lakukan
Darah.
apa yang anda lakukan
apa yang anda lakukan
apa yang anda lakukan
apa yang anda lakukan
apa yang anda lakukan
mungkin petugas cesar
mungkin petugas cesar
mungkin petugas cek
mungkin petugas cek
Jadi dulu Al pernah coba buat tes DNA Reina dan Nino secara diam-diam.
Ini lagi di rumah papa loh.
Gak enak, masa kalian berantem sih?
Papa di mana, Al?
Di dapur lagi nemenin Andin siapin makanan.
Yaudah, sayang aku ke papa dulu ya.
Iya, Pak Sumarno apa kabarnya?
Kemarin sih Mas Al cerita.
Sama aku, Pak Sumarno tuh udah mulai sadar.
Tapi memang kondisinya saat ini memang masih lemah.
Jadi masih harus dirawat secara intensif aja sih, Pak.
Ya, doain aja semoga cepet sembuh ya.
Semoga Pak Sumarno bisa cepat sembuh, cepat pulih ya.
Dan pengobatannya juga Mas Al juga yang bayar.
Dan Pak Sumarno juga sempat bilang kalau dia tuh diikutin sama mobil.
Dia diikutin sama mobil.
dia diikutin sama mobil
Berarti ada seseorang yang sengaja mau mencelakakan Pak Sumarno gitu.
Mungkin kali, Pak.
Aku juga masih belum tahu sih.
Makanya ya semoga Pak Sumarno bisa cepat sadar ya.
Soalnya kasihan juga kan dia.
Sumarno udah sadar. Dan dia bilang gitu ke Aldebaran.
Apalagi yang dia bilang?
Dia sebut nama gue gak ya?
Gue jadi gak tenang.
Kalau dia bilang ke Al.
Kalau dulu gue bayar dia 500 juta.
Itu udah pasti gue bakal ketahuan.
Aduh, gimana ini?
Gue harus gimana sekarang?
Kayak orang gak tenang.
Ini sayang perut aku.
Perut aku kurang enak tadi pas mau ke dapur.
Aku takut deh.
Kalau kandungan aku kenapa-napa.
Aku cukup tahu kamu dengan baik, Elsa.
Ini bukan ekspresi kamu cemas.
Ekspresi kalau kamu lagi ketakutan.
Kok muka Elsa seperti ketakutan begitu?
Papa nggak dengar kalian udah masuk di sini.
Kenapa Papa Surya baru tahu aku sama Elsa datang di sini?
Bukannya tadi Elsa ke dapur.
Sudah ketemu Elsa.
Ya, Pak. Nah, alangkah baiknya sebelum kita makan ketupat Lebaran.
Kita berdoa terlebih dahulu.
Ya Allah, semoga di Lebaran Idul Adha ini.
Kita semakin bahagia.
Disatukan dalam ikatan suci pernikahan.
Doa macam apa barusan?
Mbak Mirna lagi main dia aminin.
Kenceng banget lagi suaranya.
Ki, di mana-mana itu.
Yang namanya doa yang baik-baik itu.
Kita harus aminin, nggak boleh nggak diaminin.
Itu.
Mana ada baiknya.
Tapi tadi kan udah.
Eh, enggak ada.
Enggak jadi hamil.
Udah diaminin tadi.
Gak jadi amin ya Allah.
Gak bisa, kita udah amin terakhir kan itu.
waktu nya makan sekarang
Mbak Mirna gak jadi ya.
Habis dari sini.
Gue harus ke rumah sakit.
Gimana kalau habis ini kita berkunjung?
Membesuk mama di kantor polisi.
Setelah ini saya sama Andin ada keperluan sebentar.
Iya, Pak, aku sama Mas Al itu ada urusan sebentar.
Nanti kalau misalkan urusan udah beres kita baru.
nanti kalo misalkan urusan ada beres aku akan beritahu anda

mungkin nanti bisa nunggu biar selesai
Ya, oke.
Kayaknya aku juga gak bisa ikut deh, Pak.
Soalnya aku ada urusan.
Urusan.
itu urusan apa kamu
Kamu?
Udah, ikut papa aja.
Kita jenguk mama.
Kamu kan anak kesayangannya mama. Masa nggak jenguk mama di Idul Adha?
Ya udah, nanti kita bareng papa aja ya ke sana.
Gagal deh gue ngecek Sumarno.
Saya masih penasaran. Apa Elsa ada hubungannya sama Sumarno?
Elsa yang mengikuti Sumarno sebelum Sumarno jatuh ke jurang.
Jen, kelihatannya enak sekali nih makanannya.
Jangan banyak-banyak. Kan sekali-sekali aja Papa makan daging.
Permisi Pak, Non, ada tamu, Pak Randy dan ibunya.
Aduh, makin di luar rencana nih semuanya.
Iya, Bi. Makasih ya. Sama-sama. Ya udah Pak, Non, kalau gitu saya permisi ke dapur dulu ya. Iya.
Selamat Idul Adha ya, Tante Randy.
Sama-sama, Mbak Jen.
Selamat Idul Adha ya.
Selamat Idul Adha.
Maaf lahir batin.
Sama-sama Pak Niko, Mbak Jen.
Pak Niko, Mbak Jen.
Ini saya bawa masakan khas keluarga kami.
Opor ayam khas Jawa Timur.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Waduh, ini pasti makanan khas keluarga.
Pasti enak sekali.
Terima kasih, Pak.
Jane, mulai sekarang.
Kamu harus pintar masak loh.
Belajar masak dari mamanya.
Nanti kalau calon suami kamu.
Kangen dengan masakan mamanya gimana?
Jen, bilang terima kasih dong.
Tante, makasih banyak ya.
Sama-sama, Mbak Jen.
Jangan panggil tante.
Kamu juga Randy.
Panggil aja papa.
Jen, kasih minuman dong dengan calon suami kamu, gimana sih?
Ren, kita ke belakang ya.
Aku ambil minum.
Permisi ya, Tante. Iya, silakan Mbak Jen. Ya. Ren, ini kita
Beneran udah di luar kendali banget.
Ya itu dia, Jen. Dan kalau kita di.
Jen. Tadi saya nggak bisa nahan mama saya buat nggak datang ke sini.
Mama saya ngotot banget pengen datang ke sini.
Saya rasa juga kita emang udah gak ada jalan lain.
Hari ini juga.
Kita harus ngomong ke mereka.
Kalau aku suka ngambek gak jelas.
Lagian aku kesel banget sih.
Sama kakaknya Catherine.
Kalau nanti gimana?
Kamu gak percaya sama suami sendiri?
Aku takut lah mas sama perempuan.
Ya udah gini aja.
Biar Angga yang nasihati Catherine ya.
Yaudah kita pulang aja.
Kamu gak usah ikut ke Sumarno ya.
Loh, kenapa aku gak ikut? Aku ikut lah.
Kan kamu mual, nanti kamu kecapean, udah di rumah aja ya.
Saya aja yang ke Sumarno. Ya? Ya udah, ayo.
saya aja ke sumarno
banyak yang makan sih kamu
Semoga kali ini saya dan Randy bisa berterus terang.
Mudah-mudahan setelah dikasih tahu kebenarannya.
Mama dan Om Nicholas nggak shock.